Kalau misalnya coach baru lagi, wah makin menurutku makin kacau lagi.
Kemudian ingin data yang lebih detail lagi, tentu itu harus memiliki akun karena di sana ada informasi-informasi yang menurut arahan ya Komisi Informasi Publik juga itu dikecualikan.